Memberikan kebutuhan komoditi timah kepada dirut ini.
Kelas atas. Kalau kelas atas kan sebelumnya banyak menabung di bank, sekarang sudah mulai berbelanja.
Dulu Bung Simon Pasaribu manajernya.
Ini apa? Lu udah ini, udah incer UPH atau gimana?
Jadi untuk Pak Menteri kita siap melakukan.
UMKM masih sangat tinggi, bahkan melonjak dengan kredit usaha rakyat tahun ini masih akan menaik, meningkat lagi ke 370 triliun.
Meskipun mereka mungkin berbincang bincang di medsos.
Terkait memberikan kepercayaan publik.